Ya, sepanjang akhir pekan demonstrasi untuk mendukung revisi Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2000.
Tentang Komisi Pemberantasan Korupsi kembali terjadi di gedung KPK Jakarta.
Namun sejumlah demonstran mengaku tidak mengetahui untuk apa mereka datang dan apa yang menjadi tuntutan mereka.
Tiga kelompok masyarakat melakukan demonstrasi di depan gedung KPK pada akhir pekan.
Mereka menamakan diri Aliansi Rakyat Lawan Korupsi.
Himpunan Aktivis Milenial Indonesia, dan Solidaritas Pemuda Nasionalis.
Tuntutan yang mereka layangkan satu suara yaitu mendukung revisi Undang-Undang KPK.
Membubarkan wadah pegawai KPK.
Meminta Presiden memberhentikan pimpinan KPK yang sedang menjabat.
Dan melantik pimpinan baru KPK periode 2019-2023.
Namun anehnya, beberapa demonstran yang mengikuti aksi mengaku tidak tahu.
Tuntutan apa yang mereka layangkan dalam demonstrasi ini? Nggak tahu deh. Jadi tuntutannya apa aja? Nggak tahu. Ini dari aliansi mana kalau boleh tahu? Nggak hafal, Pak. Hah? Kurang tahu. Kurang tahu. Ibu.
Buat demo ya, Bu ya? Ikut rakyat aja, ikut aja. Buat tapi diajak untuk aksi. Tuntutannya apa aja sih, Pak? No, no, saya Mbak. Saya kurang tahu. Dari aliansi siapa, Pak? Padli, Padli. Mas, Pak.